Dan kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Rinita Ekasari, warga negara Indonesia yang berada di Hong Kong.
Selamat sore waktu Jakarta, Mbak Rinita.
Bisa Anda gambarkan situasi Hong Kong kembali memanas dan massa kembali turun ke jalan.
Bisa Anda ceritakan situasi saat ini seperti apa di Hong Kong?
Selamat sore Indonesia.
Ya, kebetulan saya sedang di luar rumah dan tadi pagi sekitar jam 11 pagi.
Polisi Hong Kong mengirim SMS blast kepada semua warga Hong Kong bahwa.
Protes hari ini akan mengokupansi daerah sentral dan sekitarnya.
Jadi terus terang sampai saat ini beberapa jalan sudah ditutup.
Kemudian bus-bus itu sudah suspended dan juga mungkin impact lanjutannya adalah NTR dan public transport lainnya.
Dan terus terang.
Demonstrasi ini sudah berlangsung 3 bulan ya, Sarah.
Jadi tuntutan dari protesters ini memang sampai saat ini belum terwujudkan.
Dan maka dari itu mereka tetap gigih untuk melakukan protes.
Karena ya apa yang dituntut bahkan tidak ada tahap negosiasi sampai saat ini.
Tuntutannya tetap ada empat, yaitu masalah.
Law, non extradition law terhadap pemerintah China.
Dan juga ada tiga tuntutan lain berkaitan dengan protes awal di bulan Juni.
Jadi sebetulnya andaikan salah satu atau mungkin semua tuntutan mereka difasilitasi oleh pemerintah Hong Kong.
Mungkin protes dan kejadian hari ini tidak terulang lagi.
Dan hari ini.
Juga bukan cuaca yang baik di Hong Kong, lagi musim typhoon dan thunderstorm, jadi.
Tapi protes jalan terus.
Kira-kira begitu, Sarah.
Baik Rinita, lalu tempat mana saja yang menjadi fokus penjagaan para aparat di Hong Kong sendiri, Rinita?
Kebetulan sporadik ya, jadi hari ini memang di daerah sentral, di daerah Hong Kong Island.
Hongkong sendiri kan terbagi ada beberapa distrik.
Ya beberapa region kan, ada Hong Kong, ada Kowloon, ada New Territories, ya kan.
Nah, hari ini kebetulan memang di daerah Hong Kong Island-nya, di mana pusat pemerintah dan bisnis.
Jadi mungkin besok ada protes-protes lanjutan di daerah New Territories dan kami warga negara Indonesia di Hong Kong.
Juga turut memantau dan mediasi pula dari konsulat jenderal di sini.
Kira-kira begitu, Sarah.
Lalu ada imbauan dari KJRI setempat untuk para warga negara Indonesia di Hong Kong sendiri, Rinita?
Jadi terutama kebetulan kan warga negara Indonesia di sini mayoritas adalah buruh migran.
Jadi setiap minggu kita mengalokasikan waktu istirahat untuk para buruh migran.
kita kira kira ada sekitar satu ratus lima puluh orang ya di sini

nah jadi untuk minggu besok kemungkinan itu akan berubah
Kemungkinan besar adalah untuk menghindari daerah-daerah sasaran protes, yaitu Causeway Bay.
Di mana tempat para buruh migran biasanya berkumpul.
Lalu adakah warga negara Indonesia yang ikut turun ke jalan untuk mendemo?
Dan juga kalau ada, apa tanggapan dari KJRI ini?
Mohon maaf saya kurang tahu untuk masalah tepatnya ada atau tidak.
Tapi terus terang demonstran sendiri.
Memang banyak warga negara asing, bukan hanya orang Hong Kong.
Ada beberapa rekan-rekan kantor saya juga ikut turun demonstrasi.
Padahal mereka bukan warga negara Hongkong.
Tapi saya tidak bisa memberi pendapat bahwa ada tanggapan dari KJRI.
Karena itu mungkin bisa langsung dikonfirmasi kepada KJRI.
Warga negara mana saja nih, warga negara asing mana saja yang banyak ikut turun ke jalan, Rinita?
Terutama yang waktu sekitar bulan Juli ya.
kira kira dua januari
Juta orang demonstran turun ke Hong Kong itu ada warga negara Australia.
Ada warga negara Kanada, ada Inggris.
Tapi itu lebih ke arah simpatisan terhadap warga negara Hong Kong sendiri.
Jadi mereka ikut jalan march ya dari arah Causeway Bay sampai ke Admiralty waktu itu kalau nggak salah.
Ya, terima kasih informasinya Rinita Ekasari, warga negara Indonesia yang sedang berada di Hong Kong.